Lagu Adu Domba milik band legendaris Soneta Group dipilih menjadi single utama album religi Gigi tahun ini.
Dengan energi dan suasana baru, mereka mengemas ulang dengan gaya musik khas Gigi.
Hal ini sekaligus menjadi bentuk apresiasi terhadap karya Rhoma Irama, sang pencipta lagu.

Sembilan track yang ada pada album merupakan kumpulan lagu favorit para personil.
Di balik proses pembuatan setiap lagu, Gigi terinspirasi oleh berbagai situasi sosial yang terjadi di Indonesia.
Single Distorsi Manusia misalnya, yang berpesan tentang keprihatinan saat Indonesia mengekspor kabut asap ke negara tetangga.
Menginjak usia 23 tahun, Gigi terus konsisten memproduksi album religi yang ke-9.
Yang spesial dan berbeda pada salah satu lagu untuk pertama kali ada rekaman bersama semua personel Gigi dari tahun 93 hingga sekarang dalam Gigi Reunion. Adu domba, adu domba.
Meskipun album ini diluncurkan menyambut Ramadan, Gigi berharap karyanya bisa dinikmati kapan saja.
Siapa pun yang mendengarkan bisa tersentil oleh lirik.
Liriknya yang universal.
Gria Putri, Jakarta.